Dan untuk mengetahui informasi lebih dalam terkait dengan kasus ini, kita sudah tergabung melalui sambungan telepon dengan tim kuasa hukum korban, Dimas Yamaheru.
Selamat siang, Pak Dimas.
Mas Maura, Pak. Ya, Pak Dimas.
Seperti apa sebenarnya kronologi atau awal mula kasus ini?
Baik, saya jelaskan. Jadi awal mula kasus ini itu dari almarhumah Dini Sera Afrianti diajak ke KTV Black Hole Surabaya oleh pelapor R.
Jadi setelah datang ke sana, dalam room itu sudah mulai ada dugaan tindakan penganiayaan.
Yang berujung di mana saudari R itu akhirnya diparkir basement Landmark Mall.
Dia tergeletak, yang itu tergeletak dengan kondisi penuh dengan luka-luka lebam.
Nah, pada saat kondisi tergeletak itu ada beberapa petugas mal yang menanyakan ini siapa?
Kenapa kok bisa tergeletak di sini?
Dan itu ada rekaman video yang beredar memang diduga terlapor ini merekam korban yang sedang tergeletak itu.
Kemudian dari pihak mal meminta kepada terlapor untuk segera.
Membawa korban ini ke tempat untuk berobat atau mungkin dibawa keluar dari mal.
Ironisnya korban ini pada saat akan dibawa itu sebelumnya dia ada dugaan dari terlapor ini akan meninggalkan korban sampai dengan korban ini tergencet ban.
Di salah satu bagian tubuhnya.
Kemudian ditegur oleh petugas mal.
Oleh petugas mal, korban ini dimasukkan ke dalam bagasi.
Pergi dari mal itu.
Setelah keluar dari Landmark Mall Surabaya itu, korban dibawa ke apartemen Orchard.
Di dekat situ juga, di apartemen Orchard itu korban sudah semakin buruk kondisinya.
Yang akhirnya dibawalah korban ini ke bagian lobi apartemen Orchard.
Di sana ada security, security memanggil pihak pengembang apartemen untuk membawa korban ke rumah sakit terdekat.
Akhirnya dibawa ke National Hospital.
Sampainya di sana sudah ada terkonfirmasi.
Masih bahwasanya korban ini dinyatakan meninggal dunia kurang lebih 30 menit sampai 45 menit sebelum sampai di rumah sakit.
Sehingga kalau kami dari tim kuasa hukum menghitung interval waktu yang ada, korban ini kritis di black hole.
Dan kemungkinan sudah dalam keadaan meninggal dari perjalanan Landmark ke Orchard itu.
Baik, Pak Dimas, tadi Anda menyebut korban dibawa ataupun diajak begitu ya ke tempat hiburan di Surabaya.
Dan sebenarnya apa dugaan motif dari kasus ini?
Kami melihat dugaan motif di sini memang adanya upaya untuk melakukan perbuatan penganiayaan terhadap korban.
Artinya kami masih mendalami unsur-unsur lain yang ada, termasuk juga bekerjasama dengan penyelidikan.
Tapi yang jelas yang sudah kami temukan adalah korban ini penuh dengan luka atau penuh dengan luka-luka lebam.
Jadi kami dari sini tim kuasa hukum menyimpulkan korban ini sudah dianiaya.
Di dalam room KBB itu.
Bahkan kami ada beberapa bukti-bukti terkait voice note korban yang pada saat itu korban sedang dilakukan penganiayaan.
Baik, apakah alat-alat bukti yang Anda dapatkan saat ini sudah memenuhi unsur-unsur pidana?
Kalau dari kacamata kami sebagai tim kuasa hukum seharusnya sudah memenuhi dan saya harapkan kepolisian juga bisa mengapresiasi alat-alat bukti itu sebagai bukti yang kuat.
Karena saya dijanjikan akan rilis.
Hari ini semoga hasil rilisnya menunjukkan bahwasanya memang kuat dugaan terlapor ini melakukan penganiayaan berat yang menyebabkan hilangnya nyawa dari almarhumah saudara Dini Serafi.
Baik, Pak Dimas, sampai saat ini proses hukum, terutama di pihak kepolisian, sudah sampai mana, Pak?
Proses hukum dari kami laporan awal di hari Rabu sampai dengan saat ini polisi sudah melakukan serangkaian pemeriksaan.
Di TV dan juga.
Para saksi-saksi ya.
Dan ujungnya hari ini akan ada press release resmi dari kepolisian.
Tentunya kami sebagai pelapor dari tim kuasa hukum, kami menghormati proses hukum yang ada.
Dan kami berharap hasil pemeriksaan dan press release nanti berimbang.
Dengan tanpa pandang bulu menegakkan keadilan bagi korban saudari Dini Sera Afriani.
Baik, apa langkah pemeriksaan dan proses hukum selanjutnya, Pak Dimas?
Kami sementara akan melakukan kajian-kajian.
Karena ada beberapa catatan-catatan kami.
Baik catatan dari institusi kepolisian yang sebelumnya si pelapor ini sempat melakukan aduan juga.
Yang mengatasnamakan bahwasannya aduan dari telapor ini bahwasannya korban ini meninggal karena sakit asma, lambung atau jantung.
Itu ditangani oleh Polsek Lakarsantri dan Polsek Lakarsantri saat itu sempat memberikan statementnya di media.
Yang itu juga menurut kami merugikan kepentingan.
Kami sebagai korban atau kuasa hukum korban.
Pertama itu, terus kami juga akan tentu mempelajari kajian-kajian terkait dengan pengamanan termasuk upaya preventif dari Landmark Mall maupun KTV Black Hole.
Karena kita tahu pada saat itu kalau memang ada langkah preventif mungkin nyawa dari saudari Dini ini masih kemungkinan masih bisa diselamatkan karena kondisinya belum meninggal.
Dan yang ketiga, kami juga akan melakukan langkah-langkah hukum lebih lanjut, mengawal proses.
Terhadap laporan kami terhadap saudara R, karena tentunya harus kita ketahui bahwasanya ini meninggal tidak atau bukan tanpa sebab atau kuat dugaan dia dianiaya secara berat oleh saudara R.
Baik, Pak Dimas, jika dugaan unsur pidana ini terbukti, sanksi apa saja yang akan dijatuhkan kepada pelaku?
Tentunya sesuai dengan KUHP sudah ditentukan bahwa saya sampai dengan meninggal dunia adalah ada ancaman hukumannya.
Yang itu pasti kami harap ancaman hukuman maksimal itu bisa ditegakkan oleh seluruh penegak hukum yang ada di Republik ini tanpa melihat pandang bulu, latar belakang, ataupun apa pun yang menyertai dari pihak pelapor.
Baik Pak Dimas, terakhir, apa saja kendala di lapangan yang Anda hadapi saat ini mengingat dugaan pelaku adalah anak DPR RI?
Saya masih melihat kendala di sini pertama mungkin hanya kendala teknis, Pak. Tapi
Saya masih meyakini kredibilitas kepolisian di Indonesia sampai sejauh ini, terutama Polrestabes Surabaya melalui unit Reskrim dan Jatanrasnya akan bertindak presisi, tegak lurus terhadap kasus ini.
Tapi kendala di lapangan justru kami melihat dari landmark mall-nya, landmark mall dan black hole-nya, di mana di sana seperti kamera CCTV, terus saksi-saksi yang ada di sana itu yang kurang komprehensif mendukung proses jalannya penyelidikan.
Yang akan kami lakukan kajian-kajian karena kemarin beberapa CCTV itu ada yang tidak berfungsi dengan baik, info dari penyidik.
Baik, kendalanya masih di alat bukti dan kami akan terus memantau perkembangan kasus ini.
Terima kasih Pak Dimas sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.